Berkuda merupakan salah satu olahraga yang menantang. Mengendalikan kuda dengan menelusuri jalan.
Atau memacunya dengan kecepatan membutuhkan teknik khusus yang harus dipelajari terlebih dahulu.
Dan informasi ini akan menutup CNN Indonesia News Report pada siang hari ini.
Jangan lupa untuk kembali menyaksikan CNN Indonesia News Report besok siang. Saya Tiffany Raitama. Selamat siang, sampai jumpa. Mengendalikan kuda dengan menelusuri jalan, melewati rintangan, dan memacunya. Di Indonesia, berkuda belum terlalu populer untuk dijadikan sebagai olahraga pilihan.
Kuda kerap disebut sebagai olahraga yang mahal dan identik dilakukan oleh warga kelas atas. Salah satu tempat belajar menunggang.
Di kawasan Lembang di Kabupaten Bandung Barat.
Sebelumnya, penunggang harus berkenalan terlebih dahulu dengan kudanya.
Hal ini sangat penting untuk menciptakan rasa nyaman dan membangun kedekatan antara kuda dan penunggangnya.
Pada tahap awal belajar menunggang kuda, penunggang akan berlatih mengelilingi pelatih yang mengendalikan kuda.
Dengan tali panjang yang diikatkan ke mulut kuda.
Nah, tak kalah penting adalah cara duduk yang benar.
Posisi badan harus tegak dan tetap rileks.
Serta pandangan harus lurus ke depan.
Kuda dikendalikan dengan tepis dan dihentikan dengan kendali.
Penunggang harus memahami ritme kuda.
Kedua kaki harus rapat ke tubuh kuda.
Maka kuda akan berlari dengan kecepatan normal.
Konsentrasi sangat dibutuhkan.
Jika tidak, akan terlihat dari irama duduk berdirinya yang tidak nyaman.
Ternyata belajar berkuda tidak semudah yang saya bayangkan.
Yang pertama, membutuhkan keberanian yang sangat besar.
Kemudian kitanya pun harus tenang.
Karena ketika nggak tenang, kudanya ikut nggak tenang.
dan yang kedua
Ini lumayan melelahkan karena seluruh badan kita bekerja dan membutuhkan tenaga.
Tapi luar biasa, sangat seru.
Harus diingat, berkuda harus sesuai prosedur.
Karena olahraga yang satu ini cukup beresiko.
Saat berkuda, seluruh otot tubuh akan bergerak secara bersamaan.
Itulah sebabnya berkuda juga dimanfaatkan untuk menjaga tubuh semakin bugar dan sehat.
Bonusnya bagi wanita tetap memiliki badan yang langsing.
Dalam satu sesi latihan,
Siapkan dana sebesar Rp200.000.
Per satu jam.
Dian Permatasari, Bandung.